Penambahan kuota haji di tahun 2017 ini yang menjadi 221 ribu orang.
Langsung disambut gembira oleh umat Muslim di Indonesia.
Ya, namun ada kisah lain juga karena meskipun kuota ditambah,
Ternyata tidak terlalu berpengaruh signifikan kepada daftar tunggu haji.
Lamanya daftar tunggu haji kerap menjadi perhatian dari tahun ke tahun.
Daftar tunggu haji secara nasional rata-rata mencapai 17 tahun.
Namun banyak juga daerah yang daftar tunggunya jauh lebih lama.
Di Sidrap, Sulawesi Selatan misalnya.
Daftar tunggu haji mencapai 41 tahun dan disebut-sebut paling lama di Indonesia.
Berdasarkan data Kementerian Agama hingga Februari 2017.
Provinsi Sulawesi Selatan rata-rata memiliki jangka waktu tunggu paling lama.
Yakni 29 tahun.
Kemudian diikuti oleh Kalimantan Selatan

Provinsi Sulawesi Utara memiliki jangka waktu paling pendek, yakni 11 tahun.
Selain itu, Jawa Barat, Bengkulu, Kalimantan Barat, dan Maluku memiliki masa tunggu 14 tahun.
Daftar tunggu tersebut telah disesuaikan dengan pengembalian kuota calon haji Indonesia.
Dan penambahan kuota sebesar 10.000 orang.
Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin meyakini kuota haji akan terserap 100%.
Bila terjadi pembatalan keberangkatan.
kemenak menetapkan kuota haji di jawa barat
Kemenag menetapkan cadangan 5% dari keberangkatan tahun berikutnya.
Untuk mengisi kuota yang tersisa.
Kuota calon haji Indonesia 2017 sebesar 221 ribu orang.
Jumlah itu terdiri dari 204 ribu orang haji reguler dan 17 ribu haji khusus.